Korban meninggal akibat kecelakaan bus rombongan SMK Negeri 01.
Karanganyar, Jawa Tengah yang terjun ke dalam jurang di Magetan, Jawa Timur bertambah.
Setelah kru bus El Mufida Ulia meninggal dunia.
Sopir bus akhirnya meninggal dunia setelah mendapat perawatan tim medis.
Polisi memastikan kecelakaan ini akibat keteledoran atau human error.
Setelah mendapat perawatan intensif di RSUD Saidiman Magetan,
Yang mengalami kecelakaan terguling ke dalam jurang di Magetan, Jawa Timur.
Akhirnya meninggal dunia.
Warga Jawa Tengah ini meninggal Selasa sore akibat menderita luka parah di bagian perutnya.
Dengan tewasnya Agus Rianto, korban tewas akibat kecelakaan tunggal bus pariwisata.
Yang terjun ke jurang di Magetan bertambah menjadi dua orang.
Sebelumnya, kru bus atas nama El Mufida Ulia yang bertugas sebagai tim medis.
Juga tewas saat perjalanan menuju rumah sakit.
Sementara dari hasil olah TKP jajaran Satlantas Polres Magetan,
Diketahui penyebab kecelakaan karena sopir tidak menguasai medan. Penyebab kecelakaan pertama tadi human error, di mana memang medannya cukup tajam tikungannya dan turunan juga. Jadi kemungkinan besar sopir tidak menguasai medan, kemudian kecepatannya juga cukup tinggi karena jalan turunan, sehingga sudah tidak mampu lagi untuk.
Sopir berbelok ke sebelah kanan lagi sehingga masuk ke jurang. Sebagian korban sudah diperbolehkan pulang.
Sementara bangkai bus rencananya akan dievakuasi hari ini.
Sebelumnya kecelakaan maut menimpa bus PO Sukadamai.
Yang mengangkut puluhan siswa SMK PGRI Karanganyar, Jawa Tengah.
Yang akan melakukan kunjungan industri ke Madiun dan Bali.
Bus terjun ke jurang sedalam 20 meter di Desa Mojosemi, Kecamatan Plaosan, Magetan.
Setelah gagal melewati tikungan tajam dan menurun.
Enam Tohari, Magetan.